Pemerintah hari ini sedang fokus untuk bangkit dari COVID-19.
Ini adalah badai yang dirasakan oleh semua lapisan masyarakat.
Pemerintah fokus memulihkan kesehatan, memulihkan ekonomi.
Membuka lapangan kerja yang sebanyak-banyaknya.
Kualitas untuk masyarakat. Sekali lagi, fokus pemerintah hari ini adalah itu, bukan.
Yang lain-lain. Kalau ada yang mengait-ngaitkan pemerintah dalam memobilisasi deklarasi gerak.
Mati lu.
dalam memobilisasi deklarasi
Pemerintah hari ini sedang fokus untuk bangkit dari COVID-19.
Ini adalah badai yang dirasakan oleh semua lapisan masyarakat.
Pemerintah fokus memulihkan kesehatan.
Membuka lapangan kerja yang sebanyak-banyaknya.
Yang berkualitas untuk masyarakat.
Sekali lagi, fokus pemerintah hari ini adalah itu.
Bukan yang lain-lain.
Kalau ada yang mengait-ngaitkan pemerintah.
Dalam memobilisasi deklarasi.
Menggerakkan elit-elit partai politik.
Kami tegaskan bahwa pekerjaan pemerintah saat ini sangat banyak.
Tidak ada waktu untuk hal tersebut.